Aroma korupsi kini mendera Kementerian Pertahanan tak tanggung-tanggung.
Proyek pengelolaan satelit untuk slot orbit 123 derajat bujur timur berpotensi merugikan negara hampir 1 triliun rupiah.
Bahkan Menko Polhukam Mahfud MD menyebut ada pihak yang menghambat agar kasus dugaan korupsi ini tak dibuka ke publik.
Lalu apakah minimnya pengawasan menjadi celah terjadinya dugaan korupsi?
Proyek pengelolaan satelit Kemenhan. Kita akan membahasnya bersama anggota Komisi 1 DPR RI,
Selamat malam Kang Farhan, Mas Khairul.
Selamat malam, Mbak Elvira. Oke, baik. Saya
Waalaikumsalam. Saya ke Kang Farhan terlebih dahulu.
Kang, Komisi 1 melihatnya bagaimana memang ini di periode sebelumnya ya, karena proyek ini 2015 sampai 2018.
Tapi kemudian ketika Menko Polhukam mengungkap kasus ini ke hadapan publik, tentunya ini menjadi atensi dari Komisi.
2015 itu insidennya.
Kalau si proyek satelitnya udah lama kan, Garuda 1 itu.
Saat keluar orbit sudah berusia 15 tahun dan sudah saatnya diganti.
Nah, ketika 2015 itu kemudian ternyata keluar orbit dan tidak berfungsi.
Maka harus gercep lah istilahnya, gerak cepat supaya jangan sampai si slot satelit tersebut kemudian diambil lagi oleh ITU.
Itu sebabnya kemudian melakukan gercep seperti itu.
Sebetulnya untuk kami sendiri di Komisi 1 hal ini tidak pernah dibahas.
Sama sekali oleh Menteri Pertahanan yang sekarang.
Karena itu merupakan program yang sudah dibahas sejak tahun 2010, eh 2000 ya 2000 malah ya, 2000.
Tidak pernah menjadi concern, maksudnya masuk dalam laporan kita.
Karena terakhir juga dilakukan lelang terhadap pengelolaan BT 123 ini pada bulan Oktober 2000.
Nah, tentu kita tidak boleh sesuai dengan peraturan, Komisi 1 tidak boleh masuk sampai ke dalam satuan 3 dalam penganggaran.
Gitu. Kita hanya tahu bahwa memang ada program komunikasi pertahanan selesai.
Tidak boleh kita tahu spesifikasi lebih dalamnya.
Tetapi kemudian memang saya secara pribadi jadi memperhatikan kasus ini gara-gara sebuah desakan.
Dan desakan ini datang ketika saya pulang dari Papua.
Itu kejadiannya bulan September 2021 lah.
Kelanjutannya bagaimana? Desakan seperti apa, Kang?
Jadi waktu itu kita melakukan kunjungan kerja, melakukan pendalaman.
Kebetulan saya juga bertugas sebagai salah satu kontingen di PON Papua.
Nah, selama 2 minggu di sana saya banyak melakukan komunikasi dengan para aparat yang bertugas untuk mengamankan Papua.
Terungkaplah bahwa salah satu hal yang kemudian.
Pemicu terjadinya kekerasan di banyak tempat adalah karena kurangnya komunikasi yang baik.
Bukan komunikasi publik nih, komunikasi personel melalui alat komunikasi di Papua itu sendiri.
Kenapa? Karena medan yang begitu berat tidak memungkinkan komunikasi yang lancar.
Baik menggunakan HT biasa maupun menggunakan handphone.
Nah, kemudian terbukalah sebuah fakta bahwa di daerah-daerah yang sudah terbangun BTS.
Dan alat komunikasi yang baik.
Eskalasi kekerasannya itu jauh lebih berkurang daripada tempat-tempat lain yang belum tersentuh oleh BTS komunikasi.
Nah, kemudian terungkap juga bahwa sering terjadi bentrok antara aparat dengan masyarakat di Papua itu.
Karena masalah komunikasi yang sangat buruk gitu antar personel.
Bukan komunikasi ngobrol ya, bukan komunikasi sosial.
Sinyalnya hilang dan lain-lain.
Dan satu-satunya cara adalah dengan menggunakan komunikasi pertahanan itu.
Satelit, berbasis satelit.
Nah, pulang dari sana pada bulan September, saya berusaha komunikasi dengan berbagai macam pihak untuk membantu.
Pengen tahu ada apa sih dengan satelit komunikasi pertahanan kita.
Barulah terungkap, oh ada masalah rupanya.
Nah, kemudian saya melakukan komunikasi dengan beberapa pihak di Kemenkominfo.
Ternyata sudah ada masalah.
Sampai akhirnya saya berkomunikasi langsung dengan Pak Mahfud MD.
Dan Pak Mahfud MD mengungkapkan itu pada akhir Desember.
Pada akhir Desember yang mengatakan bahwa ini sudah terjadi pelanggaran hukum yang berat.
Oke, menarik Kang.
Karena ini kan dapat faktanya dari lapangan langsung begitu ya Kang Farhan.
Tapi ketika mendapatkan fakta ini, apakah kemudian Komisi 1 tidak melihat perlu memanggil pihak-pihak yang berkaitan?
Dalam hal ini kita tahu di awal sebenarnya dihandle oleh Kementerian Pertahanan.
Sorry, Kementerian Kominfo kemudian diambil oleh Kementerian Pertahanan.
Dan akhirnya dikembalikan lagi ke Kominfo.
Apakah ini tidak menjadi atensi tersendiri dimintai keterangan mitra kerjanya?
Udah keburu reses kitanya.
Baik, udah keburu reses atau udah keburu diungkap oleh Menko Polhukam?
Karena masalah schedule kerja kita tuh tidak boleh menyelenggarakan rapat pada masa reses loh.
Itu melanggar peraturan.
Ya birokrasi mau apa ya?
Nah, jadi yang bisa kita lakukan adalah kemudian mencari tahu.
Saya secara pribadi mencari tahu gitu.
Ada apa sih dengan satelit komunikasi pertahanan ini gitu.
Yang kemudian tetaplah fakta bahwa Oktober 2018 Kemenko Polhukam melakukan lelang.
Di mana anggotanya di situ ada Kemenhan, ada Kemenkominfo, ada LAPAN,
Ada siapa lagi saya kurang tahu.
Tapi yang saya tahu persis ada tiga lembaga itu.
Kemudian mereka sepakat untuk memilih seorang pemenang lelang.
Kenapa perlu lelang?
Karena pada tahun 2015 ketika dilakukan kontrak dengan 9 vendor asing untuk satelit itu,
Untuk menggantikan satelit yang out of orbit.
Tidak dilakukan tender yang sebaik sebagus.
Sehingga ketika anggaran turun pada tahun 2018,
Itu nggak bisa itu anggaran langsung masuk ke 9 vendor yang sudah ditunjuk langsung.
Tetap harus melalui sebuah proses tender.
Dan tender baru terlaksana tahun 2018.
Dan sudah terlambat.
Dan sampai sekarang juga kita tidak tahu bagaimana hasilnya.
Kang Farhan, saya ke Mas Fahmi terlebih dahulu.
Maka Kemenkominfo bisa mengupayakan kembali perpanjangan izin slot.
BT 123 di ITU pada tahun 2019 di Kairo.
Saya ke Mas Fahmi terlebih dahulu.
Menarik yang tadi disampaikan Kang Farhan.
Mas Fahmi, bagaimana kemudian ini terlalu senyap.
Padahal proyeknya nilainya cukup fantastis.
Baru diungkap di tahun 2022 ini.
Oleh Menko Polhukam.
Anda melihat proyek ini seperti apa sebenarnya?
Ya menarik ya.
Kita apalagi kalau mendengar apa yang disampaikan Kang Farhan tadi.
Ini apa namanya, seru banget ini kayaknya.
Jadi kalau saya melihat begini.
Pada waktu itu memang pada waktu awal ya dulu.
Ini dilimpahkan ya ke Kementerian Pertahanan.
Soal pengadaan satelit komunikasi ini.
Dilimpahkan ke Kementerian Pertahanan itu.
Ya banyak diskusi ya dengan apa para kementerian.
Teman-teman yang tanya gitu ya.
Ini kenapa kok di
Dialihkan ke Kemhan.
Mestinya kan satelit ini.
Pengadaannya katakanlah begitu ya.
Pengadaannya itu tetap saja di.
Mereka yang apa.
Yang mengadakan satelitnya.
Sampai jadi gitu.
Kok Kemhan ini kan.
Mendengar yang disampaikan.
Kang Farhan tadi.
Apa yang terjadi.
Fakta-fakta di Papua ya.
Itu kan menunjukkan sebenarnya.
Mereka lebih butuh sebagai pengguna.
Pengelola satelit gitu ya.
Mestinya cukup minta.
Minta jatah aja lah gitu.
Kami butuh berapa?
Untuk kebutuhan komunikasi pertahanan.
Kominfo yang akan menyediakan.
Kan mestinya logikanya begitu.
Bagi saya gitu ya.
Tidak berantakan begini.
Kemhan sendiri kan juga.
Setahu saya juga belum.
Belum punya pengalaman.
Dalam hal pengadaan satelit ini.
Kalau pengadaan alutsista.
Oke lah ya.
Satelit ini kan bukan alutsista.
Dia sarana prasarana.
Yang memang bisa di.
Bukan alutsista dia.
Mestinya pengelolaannya tetap di.
Termasuk juga ketika.
Ternyata tidak masuk.
Ini hal yang lumrah.
Anda melihat proyek ini memang
Hal yang tidak lumrah.
Ini menghilang dari orbit.
Karena kebocoran bahan bakar.
Di usianya yang ke-15.
Karena desakan kebutuhan.
Karena ada berbagai macam.
Kalau orbit kosong.
Bisa diambil lagi.
IPU. Kalau orbit kosong.
Yang punya reputasi.
Yang harus dilakukan.
Derajat kedaruratan yang tinggi atau kegentingan yang tinggi, maka mau tidak mau.
Ke Mas Fahmi sekarang berbicara mengenai potensi kerugian.
Dan kemudian secara frontal Menko Polhukam Mahfud MD menyebut ada pihak yang menghambat agar kasus ini dibuka secara terang menderang ke publik.
Siapa kemudian yang dianggap diuntungkan jika kasus ini tidak dibuka?
Siapa, pihak-pihak mana yang berkaitan dengan ini, Mas Fahmi?
Ya, kalau siapa pihak yang diuntungkan kalau ini tidak dibuka ke publik, ya tentu saja yang merasa atau berpotensi terlibat dapat disangkut-sangkutkan dengan kasus ini ya.
Artinya kita belum tahu siapa yang akan jadi tersangka, tapi dari kehadiran para apa namanya dari Menko Polhukam.
Dan kemudian statement Jaksa Agung dan Pitsus.
Maupun Panglima TNI sendiri kan.
Terus kemudian juga adanya kehadiran Jampidmil dalam apa namanya sejumlah konferensi pers gitu kan.
Itu kan menunjukkan bahwa ada kemungkinan ini melibatkan jajaran TNI ya, yang pada waktu itu mungkin bertugas di lingkungan Kementerian Pertahanan.
Tapi tentu saja kita masih harus menunggu penyampaian siapa siapa yang menjadi tersangka dalam.
Kasus ini oleh Kejaksaan Agung gitu ya.
Tapi saya kira begini, saya kira kalau tadi Kang Farhan juga menyatakan bahwa ini niat baiknya gercep gitu ya.
Gercep untuk supaya slot orbit ini bisa diamankan.
Tapi saya kira dalam kasus ini juga kita lihat bahwa bukan hanya niat baiknya yang gerak cepat, tapi niat buruknya juga gerak cepat ternyata ya.
Karena apa namanya, kejanggalan itu sudah terasa dari awal gitu ya.
Pertama dari tadi ya.
Dari soal pemindahan pengelolaan dari Kominfo ke Kementerian Pertahanan.
Ya, yang ada drama-dramanya begitu ya.
Kemudian apa namanya dari pengadaannya sendiri yang itu apa namanya belum sampai muncul DIPA.
Terus kemudian sudah, tapi sudah teken kontrak.
Kemudian ada sewa satelit yang mestinya belum perlu sewa kalau misalnya vendor siap dalam waktu 3 tahun.
Misalnya menghadirkan satelit itu.
Kita tidak perlu sewa, ternyata harus sewa, dan itu pun juga tidak sesuai spek ternyata kan.
Ini hal hal yang sebenarnya apa namanya menunjukkan bahwa ada yang buruk juga sejak awal.
Selain tadi niat baik untuk gerak cepat kita apa namanya mengamankan orbit itu.
Pertanyaan saya, apakah kemudian karena kita tahu ini juga kepentingan untuk pertahanan.
Tapi ketika di awal proyek ini berada di ranah Kominfo dan kemudian beralih ke Kementerian Pertahanan.
Apakah memang ini hal yang
Lumrah, apakah memang dengan serta-merta Kominfo bisa menyerahkan proyek ini ke Kementerian Pertahanan atau bagaimana mekanismenya, Mas?
Mestinya tidak ya.
Kalaupun toh masing-masing merasa, oh, oke, misalnya Kominfo merasa apa namanya ini terlalu spesifik untuk komunikasi pertahanan.
Kan mereka juga bisa menghadirkan konsultan, meminta supervisi dari Kementerian Pertahanan.
Tapi tidak memindahkan kewenangan, pengelolaan dengan gitu.
Kan mestinya begitu yang kita lakukan, bukan berarti mengoper gitu ya.
Karena lagi-lagi kita apa namanya kita melihat bahwa Kominfo lebih tentu lebih dalam hal secara umum ya pengadaan satelit, pengelolaan satelit.
Kominfo mestinya lebih punya pengalaman ketimbang Kementerian Pertahanan gitu.
Oke baik, saya ke Kang Farhan.
Perlukah Kominfo kemudian memberikan statement secara lebih detail, jelas ke publik mengenai mengapa kemudian memberikan proyek ini ke Kementerian Pertahanan?
Saya kira memang.
Kalau Kominfo itu punya kewenangan atas penyelenggaraan dari telekomunikasi nasional.
Nah, pada dasarnya adalah tugas Kominfo untuk memastikan slot ITU yang ada di Bujur Timur 123.
Ini orbit yang mengelilingi bumi di bujur timur 1, 2, 3, itu sudah jelas kewenangannya Kominfo.
Spektrum frekuensi yang digunakan juga kewenangannya Kominfo.
Jadi Kominfo itu adalah regulator untuk spektrum.
Tetapi ya karena satu masalah kekhususan pertahanan negara.
Penggunaannya untuk pertahanan negara.
Anggaran yang dimiliki oleh Kominfo waktu itu juga sangat kecil.
Sampai tahun 2020, Kominfo itu anggarannya cuma 8 triliun.
Dan itu sudah habis semua untuk pengembangan transformasi digital.
Nah, jadi nggak mungkin.
Waktu itu Kominfo kemudian mengambil alih pengelolaan satelit untuk komunikasi.
Karena tidak ada anggarannya dan tidak ada juga kemampuan secara spesifik.
Bagaimana pemanfaatan satelit komunikasi untuk masalah pertahanan.
Nah, yang tahu semua itu adalah Kementerian Pertahanan yang sudah mengelola satelit Garuda.
Sampai tahun 2015 yang memasuki tahun ke.
Tahun ke-15. Nah, jadi artinya bahwa tugas Kominfo itu waktu itu sangat terbatas.
Izin penggunaan orbit dan juga penggunaan spektrum frekuensi.
Nah, operatornya harus Kementerian Pertahanan mau tidak mau.
Itu saja sih yang saya kira kita perlu memberikan secara lebih spesifik.
Menteri Kominfo juga sudah menjelaskan tadi kalau saya tidak salah lihat jam 8.
Kita bisa langsung cek sekarang ke berbagai macam media streaming yang ada.
Tapi tentunya sekarang ini.
Bahwa tadi seperti disampaikan oleh Mas Fahmi.
Mengapa justru sampai Panglima TNI ikutan press conference bersama Kejaksaan Agung dan Jampidmil.
Tentu saja ini menunjukkan adanya lintas hukum antara hukum sipil sama hukum militer.
Bukan tidak mungkin yang terlibat adalah yang nanti akan dipanggil menjadi saksi minimal.
Adalah personel-personel TNI yang masih aktif.
Bahwa kemudian Kementerian Pertahanan sekarang tidak memberikan statement sama sekali.
Saya kira itu hal yang sangat bijak.
Karena bagaimanapun juga.
Ini menunjukkan bahwa Kemenhan sekarang mau tidak mau harus terbuka.
Dan juga menunjukkan akuntabilitasnya dalam pengelolaan infrastruktur pertahanan Indonesia.
Nah, selanjutnya tentu kita akan melihat bagaimana Kejaksaan Agung yang sekarang ini justru.
Memiliki peluang emas, momentum yang sangat baik untuk menunjukkan kemampuannya dalam penegakan hukum.
Khususnya dalam masalah tindak pidana korupsi.
Udah dapat kelimpahan kasus Garuda.
Sekarang kelimpahan kasus satelit komunikasi pertahanan.
Kita lihat nanti bagaimana sebetulnya lembaga lembaga ini menunjukkan kewenangan sesuai dengan harapan masyarakat.
Menjawab kritikan dari berbagai pihak.
Jika kemungkinan terlibat sejumlah personil militer dalam kasus ini, meskipun kita tahu Panglima
Sudah memastikan akan mendukung upaya penyelidikan dan juga penyidikan.
Saya ke Mas Fahmi, bagaimana memastikan transparansi kasus ini bisa dilakukan dengan maksimal?
Dan memastikan bahwa Kejaksaan Agung menuntaskan kasus ini?
Sebenarnya dengan kehadiran Panglima TNI, kemudian dengan Adil Japit milik.
Kan menunjukkan bahwa ada keseriusan, ada komitmen.

TNI untuk mendukung.
Sepenuhnya apa yang di.
komitmen awal lah setidaknya dari tni
untuk mendukung sepenuhnya apa yang dijalankan
Didorong oleh Kemenko Polhukam.
Kemudian dilaksanakan juga oleh Kejaksaan Agung untuk mengungkap kasus ini ya.
Kita berharap dalam perjalanannya nanti memang dukungan itu konkret.
Ya, dalam bentuk artinya apa namanya para perwira TNI, para personel TNI yang dibutuhkan sebagai saksi bisa dihadirkan semua.
Kemudian apa namanya tidak ada upaya menutup nutupi kasus, tidak ada upaya katakanlah melindungi para tersangka, nanti misalnya ada dari lingkungan TNI begitu.
Sehingga kita berharap ini justru menunjukkan gitu ya apa yang disampaikan oleh Panglima TNI sebelum-sebelumnya.
Bahwa beliau sangat berkomitmen untuk menegakkan aturan, membuat para personel TNI juga patuh pada hukum, kemudian berkomitmen anti korupsi.
Gitu ya. Ini yang kita akan lihat, ini ujian pertama yang sudah masuk ke ranah hukum ya.
Kemudian juga ini kan sekarang ada Jampidmil, Jampidmil ini juga ini PR baru bagi Jampidmil ya.
Jampidmil ini sebelumnya kan belum ada.
Jaksa Agung Muda Pidana Militer, sekarang sudah ada Jaksa Agung Muda Pidana Militer.
Nanti kita lihat bagaimana ketika kasus ini yang kemungkinan akan disidangkan secara koneksitas ini.
Ini berjalan secara apa namanya, secara fair, secara transparan gitu, dan bisa apa namanya menghadirkan rasa keadilan bagi masyarakat juga gitu ya. Oke, baik.
Cukup optimis saya ke Kang Farhan untuk mengawal ini, fungsi pengawasan harus dijalankan.
Ada rencana apa dari Komisi 1, Kang?
Sampai sekarang kita masih berusaha menyusun jadwal untuk bisa melakukan RDP dengan Panglima TNI dan juga dengan Kemenhan.
Karena ada beberapa pending issue yang belum diselesaikan, belum kita bahas secara clear.
Tetapi pada dasarnya sebetulnya saya melihat kasus ini harus juga dilihat sebagai sebuah kesempatan bersama.
Untuk menyelamatkan infrastruktur pertahanan yang bernama komunikasi pertahanan berbasis.
Satelit gitu. Kita masih punya waktu sampai tahun 2024 sebelum izin dari ITU ini kemudian dievaluasi untuk diperpanjang di Indonesia atau diserahkan kepada negara lain.
Karena sebetulnya hanya ada 7 negara yang mendapatkan izin di Bujur Timur ini.
Jadi ini bukan sebuah resources yang ada setiap saat, ada keterbatasan waktu dan juga ruang di situ.
Jadi saya harapkan tentu pemerintah tidak hanya.
Melakukan pengusutan dan penyidikan serta nanti pengadilannya.
Tetapi juga memberikan solusi bagaimana kita tetap bisa menempatkan satelit komunikasi pertahanan di bujur 123, di bujur timur 123.
Ini untuk memperkuat infrastruktur pertahanan di negara Indonesia.
Oke, Kang, sebagai penutup, Menko Polhukam sudah menyurati Kominfo untuk meminta agar
License yang sebelumnya didapatkan oleh PT Didi Nusa.
Kesuma dicabut dan dicarikan penggantinya.
Ini akankah didorong untuk keputusan yang serupa dari Komisi 1?
Oh iya, tentu saja. Karena bagaimanapun juga kita harus bisa berbicara kembali bagaimana caranya kita bisa memanfaatkan ulang dari orbit ini.
Karena kalau memang kita gagal menunjuk siapa pun itu yang menjadi pelaku yang legitimate, yang sah untuk mengelola.
Orbit BT 123 ini, maka kita kehilangan momentum untuk memanfaatkan resources yang sangat langka ini demi pertahanan negara.
Oke, ada momentum yang harus dipertahankan, momentum juga pemberantasan korupsi.
Kita harapkan pengusutan kasus ini bisa tuntas.
Terima kasih Kang Farhan, Mas Fahmi, perspektifnya malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam, assalamualaikum. Waalaikumsalam.